Jenazah Aibda Ahmad Karnain selesai diotopsi di Rumah Sakit Bayangkara Polda Lampung Senin siang.
Jenazah anggota Babin Kantipnas Polsek Way Pengubuan Polres Lampung Tengah ini.
Langsung dibawa keluarga ke daerah asalnya di Kabupaten Lampung Barat.
Pria berusia 41 tahun ini tewas setelah ditembak rekannya sendiri, Aipda Rudi Suryanto.
Pelaku yang bertugas sebagai Kanit Provos Polsek Way Pengubuan Polres Lampung Tengah ini.
Menembak dada korban Minggu malam.
Budi Suryanto ditangkap 3 jam setelah polisi melakukan penyelidikan.
Dari hasil pemeriksaan warga Kampung Karangendah, Kecamatan Terbanggi Besar, Kabupaten Lampung Tengah ini.
Menghabisi korban akibat sakit hati karena sering diejek.
Bahkan pelaku sempat melihat chat korban di grup WhatsApp yang membuat malu pelaku.
Pada saat kejadian, pelaku yang bertugas malam di Polsek Way Pengubuan.
Diminta pulang oleh istrinya yang sedang sakit.
Dalam perjalanan pulang, pelaku yang teringat ejekan korban menjadi emosi.
Aibda Rudi kemudian memutuskan bertamu ke rumah korban.
Saat berada di ruang tamu rumah korban, Rudi yang sudah hilaf.
Menembak dada kiri korban hingga menembus punggung.
Setelah korban tersungkur di hadapan istri dan anaknya, pelaku lalu melarikan diri.
Pelaku tunggal, yaitu rekan kerja, di mana motif daripada.
Penembakan tersebut adalah rasa dengki, sakit hati si pelaku terhadap korbannya.
Di mana dalam masa dinas bersama-sama dari tahun 2000.
Pelaku merasa sering diintimidasi dan dibuka aibnya.
Selain menangkap Aibda Rudi Suryanto, polisi juga menyita sejumlah barang bukti.
Di antaranya sepucuk revolver, sebuah sepeda motor dinas polisi, baju dinas provos yang digunakan pelaku, serta satu unit jaket.
Hingga Senin petang, pelaku masih menjalani pemeriksaan di Mapolres Lampung Tengah.
Selain terancam pemberhentian tidak dengan hormat, pelaku juga diancam dengan pasal 338 KUHP.
Dengan ancaman 15 tahun penjara.